Tidak hanya di Jakarta, Kota Bandung juga sudah mengizinkan mal atau pusat perbelanjaan untuk buka.
Kita akan pantau langsung di sana di Trans Studio Mall Bandung sudah ada Wilam Nasution.
Wilam, saya lihat Anda sekarang berada di Trans Studio Mall, mall yang cukup besar di sana.
Dan saya lihat sepertinya tidak begitu ramai di sana.
Seperti apa, seketat apa pemeriksaan menuju ke dalam pusat perbelanjaan?
Di Kota Bandung mengetahui bahwa mal dan pusat perbelanjaan sudah dibuka. Namun ini juga tidak membuat suasana terlalu sepi, masyarakat juga tetap berdatangan dan saat ini memang di Trans Studio Mall ini selain toko-toko yang dibuka, namun untuk makan masih belum diizinkan, bioskop, salon, tempat bermain anak juga masih belum dibuka.
Khusus untuk makanan memang harus di take away seperti itu dan ini akan dievaluasi selama 7 hari.
Setelah itu kemungkinan akan dibuka meskipun dengan pembatasan.
Dan ini ada sebuah alat otomatis yang menghitung berapa jumlah pengunjung yang datang.
Dan jika memang pengunjung sudah melebihi kapasitas,
Nanti petugas akan menghentikan pengunjung untuk masuk ke dalam.
Dan ini memang belum terjadi hari ini.
Tapi tantangannya ke depan adalah bagaimana mengatur masyarakat yang ingin masuk ke dalam mal.
Namun di dalam mal pengunjung masih banyak seperti itu.
Sehingga akan terjadi antrian.
Masyarakat harus menunggu dan tidak jelas berapa lama menunggunya.
selain itu juga memang protokol covid sembilan belas dijalankan dengan standar pengecekan suhu cuci tangan

Akan berkeliling untuk mengingatkan kembali untuk menggunakan masker seperti itu.
Ini dengan gerai sekitar.
200 di Trans Studio Mall memang relatif tantangannya kurang besar seperti itu.
Dea, karena tadi siang juga saya ke pusat perbelanjaan Pasar Baru.
Ini ada 4.000 toko dan juga mulai dibuka dengan toko yang ukuran hanya mungkin.

Dengan display, dengan pegawai.

Cukup sulit untuk mengatur.
Jarak seperti itu dan mengontrol apalagi di pusat perbelanjaan.
Dan jika sudah penuh, orang sudah mulai sulit di bendung ini.
Tantangan yang ke depan yang harus diatasi.
Agar tidak menyebar kembali COVID-19 di Kota Bandung.
Karena memang jika terjadi kasus di pusat perbelanjaan.
Maka pusat perbelanjaan itu bisa langsung ditutup.
Ini pandemi COVID-19 kan terus menggerus ya.
Keuntungan para pelaku bisnis ini secara signifikan.
Hingga banyak yang kemudian menutup gerainya.
Bagaimana dengan di Bandung?
Apakah Anda melihat ada gerai usaha yang belum buka?
Atau memang tutup secara permanen di sana karena pandemi ini?
Ya, dari pantauan saya memang hari ini sudah semuanya membuka.
Karena memang hari ini adalah hari pertama.
Para pedagang terutama sudah menunggu kapan untuk bisa mulai berjualan lagi.
Namun yang harus diingat dia adalah Bandung ini adalah kota wisata.
Sehingga konsumen yang berbelanja tidak hanya datang dari kota Bandung.
Tapi juga dari terutama dari kota Jakarta, seperti itu juga dari luar negeri.
Sehingga meskipun baru dibuka.
Namun ini hanya baru bisa menampung konsumen di dalam kota saja.
Namun Wali Kota Bandung Oded juga mengatakan bahwa dengan adanya pembukaan ini.
Diharapkan potensi PAD Kota Bandung bisa menaik.
Baik, suasana di pusat perbelanjaan atau mal di Bandung belum terlalu ramai.
Wilam Nasution melaporkan dari Bandung, Jawa Barat.